Menteri Perdagangan Enggar Tiasto Lukita memastikan.
Pertengahan Februari 2018 impor beras akan tiba di Indonesia.
Ribu ton impor beras dari Thailand dan Vietnam.
Dipastikan tiba di Indonesia pada pertengahan Februari mendatang.
Impor beras tersebut dilakukan untuk menambah cadangan nasional.
Serta menjaga stabilitas harga beras di pasar.
Impor beras ini telah diputuskan dalam rapat bersama Menko Perekonomian.
Di mana Menteri Pertanian telah menyetujui keputusan tersebut.
Enggar juga menegaskan impor beras hanya akan dibuka sekali.
Dan menjamin beras impor tidak merugikan petani.